Gini loh, usulan mah boleh aja, kalian usulin siapa juga boleh, nggak dilarang.
oh nanti kita mau ketemu lagi pak prabowo udah muka persamaan di rios kalten
Kalteng. Belum.
Belum, masih jauh Belanda.
Nggak ada transisi. Ini Pak Prabowo rapat terus.
Sekali. Ini setiap.
Rapat, ada rapat internal, rapat-rapat terbatas.
Pak Prabowo selalu mendampingi Pak Presiden.
Nanti saya udah janjian sama Pak Prabowo mau ketemu.
Tapi kalau rekomendasi nama-nama mungkin.
Nah gini loh, usulan mah boleh aja, kalian usulin siapa juga boleh.
Kalian usulin semua juga boleh, mak kamu nyusul juga boleh.
Kalau usul semua orang kan boleh, namanya demokrasi kan boleh mengusulkan.
Ya, kan tergantung, masih lama proses.
Kalau partai non pendukung Pak Prabowo bergabung, kayak Nasdem kemarin ketemu.
Ya udahlah, semua di Indonesia ini semua pengen bersatu.
Kata Pak Prabowo, semuanya untuk Indonesia maju.
Soal kabinet ini mau difokusin mulai dari sekarang apa selesai PHPU, Pak?
Yang pasti kan Pak Prabowo juga udah.
Udah apa, Pak Prabowo juga udah.
Tadi harusnya ikut juga, cuman Pak Prabowo izin karena mau ada acara kan.
Karena nanti mau ada acara buka puasa bersama.
Enggak, paling enggak kan beliau udah dapat.
Memang benar ya Pak Prabowo sudah makan sering ikut rapat.
Jadi nggak ada tuh gosip-gosip berjarak apa gimana? Oh, itu gosip ya, Pak? Wah, itu mah.
Ikut gimana sih? Saya Harjuno Pramundito. Saksikan program-program Kompas TV.